Dia sendiri begitu.
Kemarin siangnya habis pasar tutup.
Dia kan ke rumah kamu.
Istri saya minta cerai.
Gara-gara kamu lapor sama dia.
Kalau kejadian beneran saya cerai.
Itu yang salah kau.
Makasih buat apa?
Istri saya minta cerai.
Kamu kan udah gak godain Yuyun lagi.
Atau jangan-jangan kamu nggak godain Yuyun?
Tapi godain perempuan lain.
Terus kenapa dia minta cerai?
Dia tahu kemarin sore saya ke rumah Yuyun.
Kamu udah gak godain Yuyun.
Tapi kamu ke rumah Yuyun lagi.
Tapi masih nemuin.

Tapi lepasin dulu rambut saya.
Begini ceritanya, Kang.
Kan kemarin saya udah curhat sama Akang.
Soal istri saya yang minta cerai.
Gara gara dia tahu saya godain Yuyun.
Terus kan saya udah dikasih nasihat sama Akang.
Habis itu saya janji sama diri saya sendiri.
Gak bakal godain Yuyun lagi.
Kamu kan udah saya kasih nasihat.
Terus kamu kan udah janji sama diri kamu sendiri.
Gak akan godain Yuyun lagi.
Tapi masih nemuin Yuyun.
Tapi lepasin dulu rambut saya.
Saya nemuin Yuyun gak ada maksud mau godain.
Gara-gara kamu juga.
Terus saya balik ke pos.
Nah, pas di pos saya mikir.
Kenapa saya harus marah sama Yuyun?
Terus saya ke rumahnya.
Bisa ketemu di pasar sebentar.
Nggak perlu ke rumahnya.
Makanya kamu itu jangan banyak mikir.
Semakin kamu banyak mikir.
Semakin kamu banyak salah.

Kamu nggak kasihan kalau Kang Komar akhirnya cerai? Habisnya dia marah.
Dia kan ke rumah kamu. Saya lapor lagi sama istrinya.
Jadi kamu yang melapor sama istri saya?
Istri saya minta cerai gara-gara kamu lapor sama dia.
Kalau kejadian beneran saya cerai, itu yang salah kamu.
Kasih buat apa?
Makasih buat apa?
Pusing penyakit atau pusing pikiran?
Berarti nggak perlu Esi beliin obat ya?
Pusing gara-gara apa lagi atuh, Kang?
koknya si komar udah insap
ada salah pengertian
terus kang bahar gimana
Ada salah pengertian.
Tian.
tidak ada salah pengertian
Gimana?
Itu juga yang bikin akang pusing.

Kan Akang ketemu Kang Bahar.
Mau ngomong soal uang setoran yang gak mau diterima lagi sama Kang Bahar.
Akang butuh kepastian dari Kang Bahar.
Kalau boleh pakai uang itu setelah dibagi-bagi buat ke sana, buat ke sini.
Kinanti yang baru punya pacar.
Kang Bahar khawatir lelaki yang macarin Kinanti niatnya cuma main-main.
Akang belum ngasih tugas ke siapa-siapa.
Bukannya Akang yang disuruh sama Kang Bahar?
Si Iwan sudah aktif lagi.
Iganya masih sakit katanya kalau gerak.
Sama aja kayak si Iwan.
Dia baru diantar pulang sama si Joni.
Barusan habis saya hajar.
Barusan abis saya hajar.
Itu saya udah tahu.
Barusan kan kamu bilang nggak usah diulang.
Kan pertanian juga sama.
Akang juga diulang.
Maksud saya, kenapa si Jupri kamu hajar?
Dia yang suka lapor sama istri saya soal si Yuyun.
Gak ada yang bisa diandelin buat ngawasin Kinanti.
bisa tapi berani
Ya.
jika dia disuruh bilik
data aku ubah nanti
ann barangmu daqui leads
Temen kamu yang.
Dia kuliah nggak?
Dia kerja nggak?
Ada yang perlu karyawan, siapa tahu bisa.
Coba Mamang minta nomornya di SMS aja.
Akang mau nyuruh temennya Dea?
Kenapa pakai nyuruh dia segala?
Tiba-tiba idenya begitu.
Siapa tahu dia mau dan memang cocok buat ngawasin Kinanti.
Temennya Teh Kinanti yang datang kemarin itu kan.
Yang waktu ibu meninggal datang.
Temennya apa pacarnya ya?
Ya Imas mau tahu.
Soalnya menurut Imas.

dan satu aninging